Tiba di lapangan Desa Selinga, Kecamatan Kaligondang, Purbalingga, Jawa Tengah.
Ratusan warga desa yang sudah menunggu kedatangan Prabowo langsung menyambut antusias.
Prabowo datang didampingi sejumlah pengurus partai koalisi.
Dan juga mantan Gubernur Jawa Tengah Bibit Waluyo.
Di hadapan warga desa, Prabowo menyampaikan tentang kondisi Indonesia saat ini.
Yang dinilainya sangat memprihatinkan.
Kondisi perekonomian yang tidak tumbuh maksimal hanya 5%.
Membuat warga sulit mendapatkan pekerjaan.
Dan juga mengalami kesulitan untuk memenuhi kebutuhan sehari-hari.
Kami tidak rela rakyat kami dalam keadaan yang sulit dan susah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.